Karena dia tahu kamu masih marah. Dia takut salah jawab, terus kamu.
Tambah marah. Ya pasti marah, Mak. Orang telepon ditutup, kirim SMS baik-baik malah nggak dibales. Mungkin dia takut mau dia.
Angkat telepon kamu. Terus Esi harus bagaimana, Mak? Nggak masa Esi harus ke sana.
Sebentar ya, Edward taruh komik dulu.
Sudah selesai, Kang?
Casingnya jebol, Kang.
Banyak komponen yang rusak juga.
Kemarin saya periksa terus nyetrum.
Oh, pantes, Kang, harusnya begitu rusak.
Langsung dibawa ke sini.
Ini rusak karena konslet.
Ya, seperti alarm.
Hanya orang yang punya akses boleh menyentuhnya.
Ini permainan konspirasi tingkat tinggi.
Apa kemungkinan data-data yang ada di sini semua hilang?
Sepertinya teh begitu, Pak.
Tepat dugaan saya.
Tab itu memang tidak bisa untuk menyimpan data banyak.
Karena memorinya kecil.
Makanya jarang digunakan untuk menyimpan data.
Pantas mereka menggunakan tape ini untuk berkomunikasi.
Kalau nggak bisa diperbaiki, saya bawa pulang aja.
Ya udah, Pak, silakan.
terima kasih pak
ya makasih kak
Kalau Febri gak ngadu semuanya gak akan terjadi, Ward.
Abisnya Om Idoi, Om Dadang sama papi kamu sering godain bapak sama Bu Guryola.
Febri kira itu teh beneran.
Jadi Febri ngadu sama ibu.
Tapi kamu tuh jangan laporin siapa-siapa ya.
Kalau Bu Guriola sampai tahu,
Bu Guru Yola pasti marah sama Febri.
Edward pasti gak akan cerita sama siapa-siapa.
Biar kamu gak usah khawatir.
Mereka pasti baikan lagi kok, ya.
Tadi siang sih udah mulai reda.
Tapi sorenya berantem lagi.
Orang tua teh emang begitu, Feb.
Tapi kamu gak usah khawatir soal itu ya.
Dan kalau kamu mau cerita cerita.
Edward siap kok dengerin cerita kamu.
Kalau Bu Guru Yola sampai tahu.
Bu Guru Yola pasti bakal malu.
Pasti Bu Guru Yola bakal tersinggung, Ward.
Gak akan tahu, Feb.
Asalkan kamu jangan cerita sama siapa-siapa, ya.
Bu Yola teh baik dan sayang sama kita semua.
Dan sikap kamu jangan berubah sama Bu Yola.
Dan jangan ceritakan ini.
Ke siapa pun.
Karena nggak semua orang harus tahu.
Masalah pribadi kita, ya.
Karena ada masalah yang harus kita ceritakan.
Dengan orang lain.
Ada juga masalah yang tidak harus kita ceritakan.
Dengan orang lain.
Waktu Papi sama Mami Edward mau pisah.
Edward ceritanya sama siapa?
Karena Febri satu-satunya orang yang Edward percaya.
Minum lagi jusnya.
Banyak masalah timbul.
Lantaran kurang komunikasi.
Jangankan dengan yang berjauhan.
Dengan yang berdekatan.
Kau.

Masalah biasanya timbul karena kurang komunikasi.
Diciptakan sarana untuk berkomunikasi.
Dulu telepon untuk mendekatkan yang jauh.
Kita bisa.
Telepon ke Jakarta.

Ke tempat-tempat lain yang lebih jauh.
Untuk berkomunikasi dengan kerabat.
untuk berkomunikasi dengan kerabat
Semuanya sudah punya handphone.
Bahkan balita pun.
Sudah punya handphone.
Ke meja makan bawa handphone.
Sekolah bawa handphone.
Ke masjid bawa candle.
tapi tidak ada komunikasi
Tapi tidak ada komunikasi.
Handphone membuat yang dekat.
Kamu boleh juga betul.
Kasian terus-terusan salah.
kasian terus terusan salah
Terima kasih, Ustaz.
Karena kamu sudah menjawab betul.
Makanya kamu saya kasih penghargaan.
Silakan Ajat.

Suara saya teh masih belum di-upgrade tuh.
Saya juga tahu suara kamu pas-pasan.
Saya mah sekedar nawarin.
Apa kamu tahu diri apa tidak?
Sok, kamu loncat jangan ajan.
Silahkan Mang Ocad yang ngajar.
Sekarang Esi harus gimana, Mak?
Kamu udah coba telepon?
Udah, Mak, tapi nggak diangkat.
Esi sadar kalau Esi teh ngomongnya keterlaluan sama Aa.
Jadi Aa teh tersinggung.
Tapi Esi juga udah SMS untuk minta maaf.
Bahkan ratusan kali Esi SMS.
Dan gak satupun yang dibales.
Situ jadi emosi, marah.
Mungkin emang Aa teh bener-bener pengen pisah sama Esi.
Aa kan sekarang udah kerja sama Kang Koswara.
Aa teh jadi bisa punya penghasilan sendiri.
Jadi bisa punya uang.
Udah gak butuh lagi sama Esi.
Mungkin SMS kamu belum dibaca.
Ya mungkin dia nggak berani mau jawab.
Karena dia tahu kamu masih marah.
Dia takut salah jawab.
Terus kamu tambah marah.
Ya pasti marah, Mak.
Orang telepon ditutup.
Kirim SMS baik-baik malah gak dibales.
Mungkin dia takut mau diangkat telepon kamu.
Terus Esi harus bagaimana, Mak?
Masa Esi harus ke sana?
Esi teh kan perempuan.
Ya mungkin memang harus begitu sih.
Kamu yang harus jemput dia.
Gak mau Esi mah.
Masa Esi harus jemput?
Malu, Mak, ngemis.
Esi, Akum kabur dari rumah.
Karena merasa nggak dibutuhkan di rumah.
Kalau kamu nunggu akum pulang.
Kalau dia pulang.
Ternyata kamu gak butuh dia.
Terus kamu usir dia.
Masa Esi ngusir suami, Mak?
Akum kan gak tahu jalan pikiran kamu sih.
Yang ada dalam bayangan Akum.
Kamu marah dan kamu usir.
Esi juga malu kalau harus ke sana.
Kalau kamu jemput Akum ke sana.
Dia akan merasa dihargai.
Akum kabur karena merasa nggak berguna.
Jadi ya kamu yang harus jemput ke sana.